Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad menanggapi santai deklarasi calon presiden Partai Persatuan Pembangunan.
Yang kembali digaungkan kepada Sandiaga Uno di Gorontalo.
Dasko pun menantikan hasil akhir dari keputusan Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra tersebut.
Karena telah terus-menerus dideklarasikan oleh P3 sebagai calon presiden 2024.
Dasko menilai kode berbalas pantun antara Sandiaga dan anggota P3 Gorontalo dalam acara deklarasi tersebut.
Merupakan hal yang biasa untuk membawa situasi semakin meriah.
Menurutnya, hal tersebut tidak perlu ditanggapi secara serius.
Lebih lanjut, Dasco menjelaskan bahwa tidak pernah ada pihak internal dari Partai Gerindra.
Yang mendorong Sandiaga agar keluar dari Gerindra. Turun dulu, nggih.
Namun ia juga tak menampik bahwa Sandiaga terus ditarik.
Untuk bergabung dengan partai politik lain.
Sehingga isu keluarnya Sandiaga dari Gerindra terus bergulir.
Dasco menyebut pihaknya tak pernah membatasi.
Ataupun menghalangi kader Gerindra jika ingin keluar dari partai. Ya, namanya juga orang sedang berbalas pantun, ya pantunnya kan pasti dicocok-cocokin supaya suasananya meriah. Ya kita nggak usah serius-serius amat lah nanggepin yang begitu-begitu, nanti kita lihat aja.